Baru-baru ini Gibran Rakabuming Raka yang ditunjuk sebagai juru bicara pernikahan.
Kaesang Pangarep mengaku jengkel dengan sang adik. Dalam hitungan hari, pernikahan
Akan digelar, namun Kaesang diketahui belum juga pulang ke Solo. Pesan untuk
Jogja, Mas, belum pulang ke Solo. Mulai nang Solo no. Rencana pulang kapan, Mas? Wah, tulisan ya.
Menurut Gibran, harusnya pada Rabu ini Kaesang pulang ke Solo.
Dan berziarah bersama keluarga ke makam kakek neneknya.
Namun hingga siang Kaesang belum tampak.
Padahal hari pernikahannya dengan Erina Gudono tinggal 3 hari lagi.
Sebagai juru bicara pernikahan Kaesang,
Gibran memastikan acara pengajian, siraman, dan midodareni akan dilakukan di kediaman orang tuanya.
Sedangkan untuk transit pengantin dan start kirap.
Akan dilakukan di rumah dinas Wali Kota Solo, Loji Gandrung.
Sementara itu pada Rabu pagi,
Gibran mendapat kejutan dari ratusan siswa-siswi berbagai sekolah dasar di Solo.
Mereka mengajak wali kota Solo ini untuk bertanding bermain bola bersama beberapa pemain legenda Solo.
Acara ini merupakan bentuk dukungan dan doa anak-anak untuk kelancaran pernikahan Kaesang dan Erina.
Acara ngunduh mantu pernikahan Kaesang Erina tinggal 3 hari.
Berbagai persiapan telah dilakukan panitia.
Hari ini ribuan personel.
Personil gabungan TNI dan Polri melakukan apel kesiapan pengamanan untuk acara pernikahan Kaesang dan Erina di Solo dan Yogyakarta.
Selain itu, panitia juga melakukan renovasi serta mempercantik Pura Mangkunegaran.
Yang akan dijadikan lokasi tasyakuran untuk para tamu juga mendirikan tenda panggung hiburan rakyat.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.